Komunikasi dengan saya dengan Ganjar, Ganjar enggak katanya, enggak ada itu.
Saya tidak akan mandang itulah, biar jalan itu.
Jadi biarkan laporan itu diproses KPK gitu?
Saya tidak terlalu tertarik mengikuti itu karena situasi politiknya sedang ada di depan kita.
Sehingga macam-macam nanti tafsirnya.